Guna menyambut Asian Games 2018, Stadion Kebanggaan Indonesia Gelora Bung Karno pun diberi sentuhan teknologi terbaru.
Apa saja bagian yang mendapat pemutakhiran ini? Berikut laporannya.
Jakarta, kota bagi 10 juta lebih penduduk akan bersama-sama dengan Palembang.
Menjadi kota penyelenggara Asian Games 2000.
Di antara semua persiapan yang dilakukan, salah satu bagian terpenting adalah merenovasi Stadion Gelora Bung Karno.
Tempat upacara pembukaan akan dilaksanakan.
Kini beban tersebut ada di pundak Kusworo Darpito.
Hambatannya karena ini adalah stadion bangunan heritage, jadi untuk membangunnya kita harus hati-hati.
Oleh karena itu.
Kita lebih banyak mengutamakan ke sisi teknologinya.
Sentuhan teknologi memang membuat Stadion GBK menjadi lebih canggih dan efisien.
Stadion GBK saat ini telah dilengkapi dengan 1.293 modul panel surya yang terhubung secara otomatis dengan PLN.
Untuk tata cahaya, tak kurang dari 610 set lampu dengan standar tertinggi FIFA.
Di stadion ini kita pasang solar panel dengan kapasitas 420 kWp.

Kemudian kita pasang juga lighting.

3.500 lux.
Jadi untuk saat ini luminasinya yang terbesar di dunia.
Terkait keamanan, sejumlah CCTV dengan resolusi tinggi juga telah terpasang di ratusan titik di dalam maupun luar stadion.
Bahkan berkat sistem baru ini, pihak kontraktor yang bekerja sempat menangkap pencuri yang mencoba mengambil beberapa material proyek.
Oke, Mbak Andrian, sekarang kita masuk ke ruang CCTV.

Ini luar biasa ya gambarnya jelas kalau untuk ukuran CT.

Di sini kita menggunakan tiga jenis CCTV. Yang pertama adalah yang 7
oke di sini kita menggunakan tiga jenis cctv
Di ya Seven.
Kita pasang di lingkar stadion utama.
Kemudian kita juga memasang yang 16 megapiksel.
Kemudian kita pasang yang PTZ.
PTZ itu untuk melihat jarak jauh supaya mendekati.
Penonton.
Seperti itu. Kenapa memilih sampai tiga jenis, sampai ada 7K CCTV untuk megapikselnya, kenapa, Pak? 7
Itu apabila sedang kita merekord.
Pada saat kita ingin mengetahui suatu kejadian.
Kita bisa lihat dengan detail.
Tak hanya CCTV, untuk memberi rasa aman dan nyaman bagi atlet yang bertanding,
Dan penonton yang akan menyaksikan Asian Games.
Stadion juga akan dilengkapi alat pendeteksi wajah di pintu masuk.
Kontraktor telah menerapkan teknologi building management system.
Di mana semua aspek dari stadion, mulai dari lampu, air, listrik, dan tiket elektronik.
Dapat dikontrol melalui komputer di ruang kendali.
Evandra Sumerah, Jakarta.